Ayahanda sekarang tidak terus-menerus menghindar.
Namun sekarang dia sudah bisa menyerang balik Kian Santang.
Orang ini benar-benar hebat ilmu kanuragannya.
Aku harus waspada.
Semoga Ayahanda Prabu bisa menewaskan Kian Santang.
Jika Kian Santang tewas.
Maka kerajaan Pajajaran akan dapat kukuasai sepenuhnya.
Putraku Kian Santang.
Kamu tidak bisa lagi diajak bicara secara baik-baik.
Ayahanda tidak akan segan-segan lagi.
Untuk bertindak lebih tegas.
Jangan banyak bicara.
Tugasku datang ke Pajajaran ini.
Kalau kebatilan yang dibuat oleh Prabu Siliwangi.
Beserta anak keturunannya.
Itu berarti kehancuranmu juga.
Karena dirimu sendiri.
Juga bagian dari kerajaan Pajajaran.
Aku bukan orang Pajajaran.
Aku orang Sukamana.
Akan kuhabisi kau.